Memastikan tidak ada kenaikan tarif, Menteri Perhubungan berencana melakukan penyesuaian tarif baru KRL bagi masyarakat berpenghasilan lebih melalui skema subsidi.
Lalu apakah skema subsidi seperti ini adalah strategi jitu atau justru menimbulkan polemik baru?
Kami bahas malam hari ini bersama Yusa Permana, Ketua MTI DKI Jakarta.
Selamat malam, Mas Yusa.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Mas Yusa, ini bukan naik tapi subsidi tepat sasaran kalau kata Pak Menteri ya.
Anda sependapat dengan kebijakan ini, apakah ini juga tepat?
Jadi pembahasan terkait subsidi ini sebenarnya sudah lumayan lama ya.
Jadi wacana-wacana subsidi yang lebih tepat ini sebenarnya mungkin baru sekarang sampai diutarakan ke masyarakat.
Tapi sebenarnya sudah cukup lama di level internal itu.
Kira-kira subsidi yang paling tepat itu bagaimana?
Selama ini kan subsidinya itu rata ya.
Jadi siapa pun penggunanya untuk yang KRL ini membayar tarif yang sama.
Satu sisi memang memudahkan dalam pemberian subsidi, lalu juga memberikan harga yang sama kepada seluruh pengguna.
Tapi kelemahannya adalah seiring dengan penggunanya ini semakin banyak, maka semakin banyak juga subsidi yang harus diberikan.
Jadi tantangan tersendiri ketika pemerintah juga sedang berusaha menggalakkan program angkutan umum di daerah-daerah di luar Jabodetabek.
Karena kalau mengikuti penggunanya semakin naik, artinya subsidi untuk Jabodetabek semakin naik, maka artinya sebenarnya agak tidak adil juga daerah-daerah lain jadi kurang kesempatannya mendapatkan subsidi karena banyak disedot untuk di Jakarta.
Kalau kita lihat pengumuman dari Pak Menteri, sebenarnya kan ini baru penyampaian awal, tapi detail skemanya ini sedang dibahas.
Nah, sejauh mana kita sebenarnya masih menunggu juga skema yang paling tepat itu seperti apa.
Tapi kalau wacananya adalah subsidi tepat sasaran, maka itu sebenarnya hal yang positif.
Hanya tantangannya mungkin lebih ke bagaimana menentukan.
Menentukan siapa yang mendapat subsidi, siapa yang membayar tarif yang lebih wajar.
Kalau cara penolakan ya siapa yang suka dengan kenaikan harga.
Semua orang pasti tidak yang suka.
Tapi kalau kita bicara keadilan, adil itu tidak hanya berarti satu harga, tapi juga setiap orang membayar sesuai dengan kemampuannya.
Jadi kita juga harus membuka hati kita, mengutamakan pemberian subsidi itu.
Kepada mereka yang memang mampu.
Nah, tantangannya di pemerintah adalah harus ada hubungan nih antara data kependudukan kita, pekerjaan, kesejahteraan dengan tarif.
Nah, sejauh mana pemerintah siap, ya kita kembalikan sendiri ke pemerintah.
Sejauh mana mereka pemerintah siap dalam menerapkan konsep tarif yang tersubsidi yang tepat sasaran.
Oke, kalau niatnya memang tepat sasaran adalah hal yang positif.
Tapi bagaimana kebijakan ini bisa berjalan atau ditanggapi?
Dengan bijak. Masyarakat banyak yang bertanya kalau mungkin tadi Mas Yusa juga dengarkan.
Bagaimana bisa memastikan orang tersebut adalah orang yang berpenghasilan lebih?
Karena hal-hal seperti ini bisa saja menimbulkan misalkan kecemburuan sosial dan lain sebagainya.
Bagaimana bisa mengimplementasikan ini, Mas Yusa?
Ini juga ini pertanyaan yang lumayan challenge ya.
Jadi kalau dari pengalaman saya pribadi.
Di luar itu mereka ada juga skema subsidi ini.
Mereka biasanya dikonekkan dengan data kependudukan, Mbak.
Jadi kalau pemerintah ingin, maka data mungkin nomor induk kependudukan.
Lalu bisa juga dilihat dari perpajakan, kita juga tidak tahu pemerintah nanti bagaimana.
Tapi harus berdasarkan dasar yang bisa dipertanggungjawabkan.
Mungkin melihat dari pajaknya.
Mungkin dilihat dari dihubungkan dengan.
NIK karena infonya kan juga nomor induk kependudukan dengan NPWP akan disatukan ya.
Jadi bisa jadi ini salah satu tahapan-tahapan ke depannya agar subsidi-subsidi ke depan itu bisa lebih tepat sasaran.
Karena masalah subsidi rata ini tidak hanya di angkutan umum.
Kita juga punya isu yang sama di bahan bakar misalkan.
Jadi sepertinya pemerintah sudah mulai ke arah sana.
Memberikan subsidi yang lebih tepat.
Untuk yang mampu ya tolonglah.
baiklah baiklah baiklah
baiklah baiklah baiklah
Dengan kemampuan.
Oke.
Kita juga sebelumnya mencoba untuk menghubungi pihak dari Kementerian Perhubungan.
Untuk bisa berdialog dengan Mas Yusa malam hari ini.
Namun sampai dengan sore hari tadi belum ada yang bisa memberikan waktunya untuk berdiskusi.
Karena pertanyaan saya berikutnya terkait dengan pertimbangan.
Ini memang lebih tepat sebenarnya ditanyakan oleh Kementerian Perhubungan.
Tapi dari MTI sendiri melihat apakah pertimbangan atau dasar pertimbangan untuk.
Menetapkan kebijakan ini?
Karena di negara lain, di beberapa negara ini tidak ada.
Ini baru-baru Indonesia saja.
Koreksi kalau saya salah.
Sehingga apa solusi ideal untuk menetapkan kebijakan yang tepat tentunya?
Jadi kalau subsidi tarif angkutan umum itu kalau kita melihat keluar itu pilihannya antara mereka siap mensubsidi banyak.
Atau malah justru banyak juga yang tidak di.
Jadi harga-harga yang dibayarkan itu sebenarnya harga keekonomian.
Nah, ketika tujuannya adalah tepat sasaran, ya harus ada peningkatan layanan juga.
Karena kita juga punya permasalahan menarik keinginan orang pengguna kendaraan pribadi untuk naik angkutan umum.
Kalau dasarnya apa?
Ya, tidak boleh ya berdasarkan wacana satu orang.
Kalau kita lihat dari penjelasan dari pihak Kementerian Perhubungan sebelumnya.
Sebenarnya kan ini sedang berproses ya.
Jadi belum final skemanya bagaimana itu belum jelas, belum pasti.
Kita tunggu saja nanti kira kira finalisasi skemanya seperti apa yang lebih tepat.
Kita percayakan kepada pihak pemerintah untuk kita memberikan yang terbaik.
Oke, tapi Anda melihat dari MTI sendiri melihat apakah strategi dengan skema yang seperti ini dapat berjalan dengan tepat?
Atau nantinya justru bisa menimbulkan polemik atau masalah baru?
Tujuannya kan sebenarnya untuk orang-orang masyarakat bisa menggunakan transportasi umum ya.
Kalau sekarang mungkin beberapa orang kita lihat kalau sisir di timeline juga.
Mereka menanggapi skema ini ya mendingan beli bensin gitu.
Jadi mendingan naik mobil sendiri aja, jadinya kan jadi kontra.
Kembali lagi menggunakan kendaraan atau mobil pribadi atau motor pribadi.
ya itu benar
Ya, setiap orang pasti punya pendapatnya sendiri-sendiri ya.
Perubahan kebijakan itu pasti akan selalu mengundang pro dan kontra.
Tinggal dikembalikan sebenarnya semangat dan tujuan perubahan kebijakan itu apa.
Kalau memang perubahannya ke arah lebih baik.
Maka setiap ada masukan masukan, ya itu harus dijadikan dasar untuk perbaikan penerapan ke depannya.
Tidak akan mungkin sebuah kebijakan itu.

Selalu.
Full didukung penuh oleh seluruh penduduk.
Seluruh lapisan pasti selalu ada kritikan, penolakan.
Nah, inilah justru yang harus dibesarkan agar nantinya kebijakan itu terus diperbaiki.
Agar kita bisa mendapatkan hal yang terbaik.
Mungkin tidak untuk semua orang.
Tapi kita bisa mendapatkan titik tengah yang bisa diterima oleh banyak pihak.
Oke, kebijakannya diperbaiki.
Begitu juga dengan pembenahan sarana dan prasarana yang mendukung.
Itu juga harus dibenahi sehingga bisa berjalan ideal semuanya ya.
Mas Yusa Permana, terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, sehat selalu.